Ya walaupun kalian nggak menyelesaikan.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

gak ada apa apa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
Lupa, tau gak sih, Pandu itu kelakuannya aneh banget di sini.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
Aja kan kelakuannya.
Ngebahayain orang tau gak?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
Gimana ya? Kalau si Pandu itu diusir, kita nggak dapat uang 1 miliar dong, Pak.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
udah deh kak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

Ke mana-mana aku harus bilang sama kamu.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
Nggak mau kan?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
cinta itu anak dari pemilik rumah ini
Gak apa-apa lah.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
Oh, gue seneng banget hari ini. Ya Allah, makasih ya Allah. Inka, Inka, Inka, gue.
Seneng banget hari ini gue. Iya, seneng kenapa? Kenapa seneng? Pertama nih ya, hari ini tuh kasus bokap gue selesai.
Say, bokap gue tuh bebas dari tuntutan. Dan lo tau kan itu artinya apa?

Gue. Dan gak ada lagi.
Gue seneng banget itu.
Orang yang kekanak-kanakan.
Seneng. Enggak dulu. Enggak dengerin gue. Tapi gue sedih sih. Gue kasihan sama
Ini dia kantornya. Besar juga ya.
Mbak, misi bisa ketemu sama Pandu?
Wah, ada tamu istimewa rupanya.
kalian pasti mau pilih ini kan
Pandu urusan ini pasti.
Saya tuh datang ke sini cuma mau ngebalikin sweaternya Pandu kok.
Bukan mau uang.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
Calon suami saya itu adalah laki-laki yang gentleman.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
Pandu sendiri yang merencanakan itu.
Bahkan kamu juga punya niat untuk menculik hatinya Pandu, kan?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
Pandu itu calon suami saya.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
Udah mending kita pulang aja deh. Perasaan gue udah gak enak nih.
rasanya udah gak enak nih